Inovasi berikut ini mungkin bisa mengubah pandangan para vegetarian terhadap daging yang selama ini dihindari ya.
Penelitian membuat daging buatan dari sel otot hewan ternak sedang dikembangkan.
Di masa depan nanti sepertinya mengkonsumsi daging tidak lagi harus memotong hewannya.
Penelitian untuk membuat daging buatan sudah dilakukan pada laboratorium Universitas Maastricht di Belanda sejak 2004.
Adalah Profesor Mark Post yang memiliki ide membiarkan daging dari jaringan sel otot sapi.
Sel punca yang diperlukan untuk rekayasa diambil dari sel otot sapi dewasa sehingga tidak perlu dijagal.
Cara memproduksi daging untuk burger ini, para peneliti menggunakan sel punca dari sapi dewasa untuk menempatkannya dalam wadah berisi nutrisi.
Diperlukan sekitar 3.000 lembar otot dan beberapa ratus lembar jaringan berlemak untuk membuat satu buah burger.
Daging buatan laboratorium ini telah diuji coba di London, Inggris pada 2013.
Lalu oleh sejumlah profesional.
Hasilnya tidak terlalu mengecewakan.
Rata-rata mereka berpendapat masih ada sedikit masalah dalam rasa.
Daging buatan rasanya terlalu kering karena tidak mengandung lemak.
Ke depannya, ilmuwan akan melakukan rekayasa guna menumbuhkan sel lemak dalam daging.
Jika dihitung-hitung, hamburger yang dibuat dari daging rekayasa ini menghabiskan biaya sekitar 325 ribu dolar Amerika.
Meski begitu, pembuatan daging sapi buatan ikut membantu pelestarian lingkungan.
Profesor Paus yakin visinya dalam waktu beberapa tahun lagi akan jadi kenyataan.
Daging buatan laboratorium sudah bisa ditemui di restoran-restoran maupun memberi makan penduduk negara miskin.
Selain tak perlu lagi memotong hewan ternak, daging dari laboratorium diharapkan bisa menjadi alternatif.
Untuk memenuhi permintaan konsumen jika konsumen daging global terus meningkat.